Israel terus melancarkan serangan besar-besaran ke wilayah Rafah, Gaza.
Di tengah aksi militer Israel, tiga negara Eropa, Spanyol, Norwegia, dan Irlandia mengakui Palestina sebagai negara.
Total sudah 146 negara yang mengakui kedaulatan Palestina.
Perdana Menteri Spanyol mengatakan pengakuan terhadap negara Palestina akan berkontribusi bagi perdamaian di Timur Tengah.
Sementara dukungan Norwegia merujuk pada rencana solusi dua negara yang ingin melihat Israel dan Palestina hidup berdampingan secara damai.
I've spoken with a number of other leaders and counterparts, and I'm confident that further countries will join us in taking this important step in the coming weeks.
Pengumuman ini membuat Israel berang.
Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menyebut tiga negara itu mendukung terorisme.
הכוונה של מספר מדינות באירופה להכיר במדינה פלסטינית היא פרס לטרור.
Sementara Mahkamah Internasional ICJ memerintahkan Israel.
Segera menghentikan serangan di Rafah, jalur Gaza bagian selatan.
ICJ juga memerintahkan Israel untuk tetap membuka perlintasan perbatasan Rafah yang menghubungkan jalur Gaza dengan Mesir.
Untuk memungkinkan masuknya bantuan kemanusiaan. Israel must immediately halt its military offensive.
Yang dinyatakan melakukan kejahatan perang dan kemanusiaan.
Tiga negara di barat, Spanyol, Norwegia, dan Irlandia mengakui Palestina sebagai negara berdaulat.
Langkah ini dinilai Israel sebagai dukungan terhadap terorisme.
Lalu apa dampak dari pengakuan ini?
Kami akan membahasnya bersama Duta Besar Indonesia untuk Palestina dan Yordania,
Bapak Ade Patmo Sarwono, dan pengamat Timur Tengah, Bapak Hasibullah Satrawi.
Selamat malam Pak Dubes, Pak Hasibullah.
Selamat malam Mbak Frista dan selamat malam Pak Dubes.
Selamat malam di Jakarta, Mbak Priska dan Pak Sejullah. Selamat sore dari Amman.
Selamat sore waktu aman, Pak Dubes.
Bicara soal pengakuan dari Spanyol, Norwegia, dan Irlandia sebagai perjuangan Palestina.
Seberapa berdampakkah menurut Bapak?
Menurut hemat saya ini suatu kemenangan moral bagi Palestina ya.
Walaupun pengumuman resminya baru nanti tanggal 28 Mei, tapi.
Sudah tiga negara tersebut, Irlandia, Norway, dan Spanyol.
Sudah memberikan indikasi positif bahwa mereka akan mengakui negara Palestina.
Ini harapannya semakin banyak negara bisa mengakui negara Palestina.
Untuk dimulainya kembali suatu proses perdamaian antara Palestina dan Israel.
Palestina dan juga warga Palestina atas dukungan ini seperti apa di sana, Pak?
Kalau dari pemerintah Palestina, mereka menyambut baik pengakuan ini.
Dan juga sebagian besar rakyat Palestina juga senang dengan adanya pengakuan ini.
Sehingga tadi disebutkan sudah bertambah negara yang mengakui Palestina.
Dari 193 negara anggota PBB.
Ini mereka menyambut gembira dengan pengakuan ini.
Dan tentu harapannya tadi seperti yang saya sampaikan.
Bisa mendorong lebih langkah langkah untuk suatu proses perundingan perdamaian.
Tapi pada faktanya Pak Hasibullah,
Nanti ini dipatahkan misalnya di PBB, di Dewan Keamanan.
Dengan adanya veto Amerika Serikat, gagal lagi.
Itu kan yang berulang kali terjadi.
Selama 200 hari lebih agresi ke Palestina, ke Gaza.
Apa-apa yang menurut Anda ini akan jadi berbeda, Pak Hasibullah?
Ya, kalau menurut saya apa yang terjadi hari-hari ini.
Dari banyaknya dukungan masyarakat internasional terhadap kemerdekaan Palestina.
Terutama di negara negara Eropa.
Maka ini akan semakin menguatkan posisi masyarakat Palestina.
Dan saya melihat konteksnya berbeda.
Ketimbang momentum momentum yang lain.
Lahir dari sebuah situasi yang.
Menurut saya ada banyak hal yang melatar belakangi.
Tapi salah satunya adalah kondisi nilai.
Kondisi keadaan di Palestina.
Yang tak lagi dapat dibenarkan dengan alasan apa pun.
Jadi itu yang menurut saya kenapa negara-negara Eropa ini berbondong-bondong.
Dan beberapa negara lain dari Eropa yang mendukung Palestina.
Kemudian beberapa negara yang cukup signifikan.
Seperti Norwegia dan Spanyol dan Irlandia.
Itu saya yakin salah satunya adalah.
Karena apa yang dilakukan oleh Israel di Gaza hari ini.
Sudah tidak bisa lagi dibenarkan dengan nilai-nilai apa pun.
Dan hal lain, Mbak, ini yang saya menangkap.
Bahwa dukungan dukungan ini tidak dalam rangka semangat ekstrim.
Yaitu ingin Israel terluka apalagi menderita.